Tiga ekor anak ular kobra sudah dalam kondisi mati setelah dibunuh menggunakan bambu panjang oleh warga Cipinang Melayu, Jakarta Timur, Kamis sore.
Berawal dari Ngadiman, seorang warga yang mendengar suara ribut ayam dari belakang rumahnya.
Setibanya di pekarangan belakang rumah, Ngadiman menemukan tiga ekor anak ular kobra melintas.
Khawatir jika dibiarkan bebas dapat menimbulkan korban gigitan ular, Ngadiman langsung mengambil bambu panjang dan membunuh ketiga ular tersebut.
Pertama kan saya keluar dari rumah, ayam kokok-kokok. Setelah itu kok ada ular setar gini. Jadi saya nyari ini galah, terus saya tekan pakai galah, saya getok.
Sementara unit damkar sektor Makassar yang tiba di lokasi langsung menyisir tempat-tempat yang berpotensi menjadi sarang ular berbisa tersebut.
Ada, ya. Jadi prosesnya kita sudah sisirin ke semua titik. Yang tadi termasuk Pak siapa tadi Pak? Ngadiman. Pak Ngadiman juga udah mendapatkan berapa ular.
Dan kita juga sisir ke tempat yang semula, terus kita sisir semua, ternyata tidak diindikasikan ular sedikit pun. Gitu.
Petugas pun menghimbau.
Agar warga tetap menjaga kebersihan lingkungan dan tetap waspada agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan ketika bertemu ular kobra.
F. Rizal, Jakarta.